Itu bukannya si Ari ya?
Kok dia dikejar sama orang?
Mau ke mana lo?
Jadi di sini tersangkanya.
Nih, gue tahu banget ini adalah taktik lo.
Supaya gue nyamperin lo dan balikin HP-nya ke lo.
Lu tuh kenapa sih nggak usah berharap, nggak usah halu.
Ya udah, sekarang HP-nya kan udah balik.
Udah kan, gak ada urusan apa-apa lagi kan?
Mending sekarang lo pergi deh sana.
Aduh, aduh, masalah rumah tangga jangan dibawa ke kelas dong.
Gue gak akan tinggal pergi gitu aja ya.
Siapa tau udah lu utak atik.
Atau siapa tau lu udah masukin kontak HP lu ke HP gue.
Atau jangan-jangan udah lu pakai selfie-selfie lagi.
Galeri gue ntar penuh lagi.
Ya ampun, es balok, siapa juga sih yang mau utak-utik buka-buka HP lo?
Dari tadi aja ada yang nelpon gak gue angkat.
Kecuali telepon dari Ian sama jodoh lo.
Nah, kalau jodoh lo marah, nih salahin Raya nih yang ngangkat telepon.

nah kalau jodoh lo marah nih salahin raya nih yang angkat handphone lo
Ya artinya lu sempat angkat telepon dari Ian dong.
Ya lu buka HP gue, lu utak atik dong.
Lu kan tahu ini handphone gue. Emangnya di tukang bubur itu ada orang lain?
Nggak ada kan?
Keenakan banget ya lo.
Udah gue selamatin HP lo, terus lo maunya langsung dibalikin.
Tau gitu gue tinggalin aja tadi di sana, gak usah gue bantuin lagi.
Oh, jadi lu gak ikhlas?
Udah apaan sih, gue juga capek kali ngomong sama es balok kayak lo.
Udah mending sekarang pergi dari sini ya.
Dih, siapa juga yang pengen lama-lama di sini?
Di, buktinya dari tadi lo betah aja di sini ngoceh mulu.
Ya lu dasar cewek aneh.
Gak jelas banget tuh orang, sumpah.
Raya, lo liat gak sih? Udah gue bantuin, udah baik-baik gue selamatin tuh HP.
Terus dia pergi gitu aja tanpa bilang makasih, kayak thank you, kayak apa kayak.
Rese banget sih Ivan ninggalin gue di jalanan sendirian.
Itu bukannya si Ari ya?
Woi, maling woi, kejar woi, maling woi.
Kok dia dikejar sama orang?
wadi naik naik
Ntar malem gue yang jemput lo atau lo jemput gue?
Ya ampun Raya, kan gue udah bilang sama lo kalau gue gak mau datang ke pesta ulang tahunnya manusia es balok itu.
Lagian gue juga gak deket deket banget kan sama bokapnya Boy.
Terus bokapnya Boy juga sempet nyuruh gue jauhin Boy.
Jadi gue bingung, aneh banget kan ngapain dia ngundang gue ke acaranya coba.
Ya, terus kalau lo gak datang, gue datang sama siapa? Lo kan tahu gue gak punya teman lagi selain lo di kampus ini.
Aduh, Raya, gue gak mau ikutan ah.
Udah lu.
Gue pengen banget datang ke ulang tahunnya Boy.
Secara baru kali ini Boy itu ngundang teman-teman kampus ke ulang tahunnya.
Fa, please ya datang sama gue.
Gue janji kita gak bakal lama-lama di sana.
Datang demi gue.
Ya udah, iya, udah gue dateng tapi demi lo ya, inget ya.
Ya ampun, thank you.
Yes, yes, yes. Akhirnya kita bisa party.
Aduh, kalau bukan gara-gara lo, ogah gue ikutan begituan.
Seneng banget gue.
Ih.
seru banget gue
Sekarang lo harus jujur ke gue.
Siapa yang nyuruh lo nyuri motor?
Ini semua salah gua.
ini semua salah gue
Gue gak butuh penjelasan lo.
Siapa yang nyuruh lo nyuri motor?
Robi yang ngusulin ini semua.
Makanya gua, Ivan, dan Edo setuju.
Karena kita mau bantu pulihin keuangan geng serigala.
Tapi gue gak bisa biarin dia bertingkah seenaknya di geng serigala.
Panggil Boy, suruh dia cepat.
Ini kan acara ulang tahunnya dia.
Wah, ini dia anak papa.
Dirapiin, Boy, bajunya. Itu belum rapi loh.
Ntar aja, Pa.
Nanti kan naik motor.
Pasti berantakan lagi kok.
Ini kan hari ulang tahun kamu, Boy.
Kamu harus rapi.
Begini kan bagus tuh.
Selamat ulang tahun ya, Boy.
Kamu sekarang udah 21 tahun.
Selama ini terlalu keras sama kamu, Boy.
Sebenarnya tujuan Papa.
Ingin membuat kamu bahagia, Boy.
Papa ingin kamu lebih dewasa lagi.
Boy pasti gak sabar ketemu gue.
Aduh, luar biasa anak mama.
Suka banget mama sama style kamu.
Kamu tuh ya memang princess di dunia nyata, tau gak sih?
Gak sia-sia ya.
Mama panggil Mua alias make up artis terkenal dan mahal buat kamu.
Kamu tuh cetar, tau gak sih?
Kalau kita gimana, Tante?
Sekitar membahana juga nggak?
Gak malu-maluin lah ya.
Ketika kalian itu mendampingi Sila ada di samping kiri kanannya, oke kok.
Gak malu-maluin lah.
Tapi Tante, Tante sebenarnya mau banget loh di make upin sama make up artist terkenal.
Kalau nggak masalah.
Nanti ya kalau Sila udah jadi istri Crazy Rich level Sultan.
Gak sabar jadinya Tata.
Yaudah yuk, Mam, kita berangkat.
Kasian Boy nungguin aku, pasti nanti kangen sama aku.
Kayaknya ada yang kurang dari kamu apa ya, Sila?
Ini kalung yang kita beli mana ya?
Kan itu kita beli mahal kalungnya.
Kok kamu gak pakai?
Aduh, Mama sadar lagi kalau gue gak pakai kalungnya.
Tapi masa gue jujur kalau kalung itu gue balikin ke Reva?
Kan emang sebenarnya punya Reva ya?
Kalungnya aku jual, Mam.
Kamu jual Sila.
Sila, kamu tahu kan kita belinya ke mana?
Panas, milihnya susah, luar biasa mahalnya.
Terus kamu bilang kamu jual buat apa sayang?
Emang kurang ya uang jajan yang mama kasih ke kamu?
Mama cuma bawa kalung itu ke mana?
Kita udah telat, nanti Boy kangen sama aku. Yuk, yuk.
nanti boy kangen sama aku
Mama pengen tahu kok bisa tiba-tiba kamu jual.
Sementara kita kan milihnya itu luar biasa susah banget.
Dan panas banget itu tempatnya.
Olin.
Kalungnya Sila itu bukannya yang dikasih ke Reva ya?
Tante jangan berisik.
Lu mendingan tutup mulut aja.
Jangan sampai Tante Hilda tuh tahu kalau tuh kalung dikasih ke Reva.
Tante Hilda gak boleh tahu.
Gak boleh, Tata gak boleh salah ngomong.
Oke. Santai yuk. Udah, Jangan bahas.
oh sama aja mas
oh sama aja